Saudara, sebuah galangan kapal di Serang, Banten terbakar.
Kobaran api yang muncul membuat karyawan dan pekerja sekitar melarikan diri.
Kepulan asap hitam pekat membuat pekerja langsung berhamburan dan menyelamatkan diri. Api tambah besar.
Diduga api muncul akibat dari percikan api yang mengenai gumpalan bahan bakar saat adanya aktivitas pemotongan bangkai kapal.
Unit mobil pemadam dari Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Serang diturunkan ke lokasi.
Akibat kebakaran ini, untuk sementara galangan kapal ditutup.